Hari keberuntunganku, aku bisa membunuhnya.

Untuk bertemu dengan ibundamu. Terimalah ini, Kian Santang. Kau sungguh beruntung, Kian Santang. Tapi keberuntunganmu hari ini akan berakhir. Kenapa kalian berdua sekarang berpihak kepada Ananda Prabu Surawisesa?
Kami berpihak pada kebenaran, Ibunda.
Meskipun kami semua sangat menghormati Ibunda.
Tetapi kalau ibunda sudah berbuat kejahatan,
Kami tidak akan mendukungnya.
Bawa ibunda ke balai.
Persidangan akan aku mulai.
Aku berharap aku bisa bertemu dengan Kanda Prabu di tempat ini.
Menjadi ini, Bu. Cepat, Bu.
Kisanak, ada apa?
Di sana sebaiknya.
Di sana jangan ke sana.
Sebaiknya pergi dari sini, Nyisana.
Memangnya kenapa?
Orang-orang Istana Kubang sedang mengacau.
Mereka sungguh kejam.
Aku sungguh tidak tega melihat semua ini.
Menghentikan ini semua.
Ya Allah, bantulah aku.
Aku jadi ingat dengan siluman kumbang tanduk.
Tanduk pasti bisa menolongku.
Bukankah mereka juga telah menolongku?
Dari serangan pendekar waktu itu.
Siluman kumbang tanduk pasti mengira.
Kalau diriku sebagai Ratu Junti.
Baiklah kalau begitu.
Aku akan gunakan kembali.
Baju Ratu Junti.
Aku akan menemui mereka untuk menghentikan semua ini.
Terbukti membunuh mereka.
Tapi Raka, sesungguhnya.
Aku benar-benar tidak percaya dengan semua ini.
Karena Ibunda Ambedkasi.
Sudah kuanggap menjadi ibunda kandung kita.
Aku mohon kuatkanlah dirimu, Rai.
Tidak bisa digerakkan.
Bagaimana ini ya Allah?
Sementara lengan kiriku.
tapi bagaimana ini rupikara
Aku tidak.
Kalau aku lanjutkan pertarungan ini.
Aku sudah menantikan.
Kau akan mati di tanganku, Kian Santang.
Yudhakara semakin ganas.
Aku tidak boleh mati.
Aku masih harus menemukan ibunda.
Kenapa kau diam saja?
Mana suaramu itu?
Dan di mana kesombonganmu?
Kau terlihat lemah sekarang.
Aku harus pergi dari sini.
Aku ingin tahu.
Apakah yang aku lihat dalam mimpiku itu benar?
Kalau iya Bunda sekarang dalam bahaya.
Aku.
Harus menyelamatkan diri demi ibunda.
Tapi Yudhakara semakin mendesakku.
Aku tidak bisa meladenimu saat ini.
Kita akan bertemu lagi nanti.
Hukuman pun dijatuhkan.
Gusti Ratu akan menemui ajalnya.
Kau sengaja menjebakku kembali, Surawisesa.
kau sungguh sangat licik

aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
Sampai jumpa lagi.
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu